Kini kita ke lapangan golf. Tim nasional golf Indonesia untuk SEA Games 2019 kini telah memasuki asrama karantina dan akan mengikuti tiga kejuaraan sebagai ajang tryout sebelum menjalani tes lapangan di Filipina.
Hal itu disampaikan pegolf amatir Indonesia Almay Raihan Yagutah saat mengikuti turnamen golf El Nusa Golden Energy 50 Anniversary di Emerald Golf Club Cimanggis, Jawa Barat.
Almay merupakan satu dari empat nama lain yang masuk pelatnas golf untuk SEA Games, selain Naraji, Rifki Alam, Jonathan Wijono, serta Alfred Raja Sihotang.
Menurutnya selain tuan rumah Filipina, Thailand dan Singapura merupakan lawan tangguh yang patut diwaspadai.
Buat persiapan SEA Games sih, sekarang sih udah masuk asrama, udah masuk karantina. Minggu depan udah ada tryout pertandingan ke Kejurnas, habis itu IGTPGM.
Habis itu yang ketiga tuh apa ya? Pertandingan, oh, Menpora Cup, Menpora Cup. Habis itu kayaknya lagi diolah lagi skornya, nanti kita pilih-pilih pemain lagi.
Terus nanti bulan depan udah tryout lagi ke Filipina, nyoba lapang gitu sih.
Thailand, Thailand jago, Singapura, Singapura kuat sekarang timnya. Terus Filipina, itu sih yang tip top top 3.